Suasana duka mewarnai pemakaman jenazah Suwardi.
Di pemakaman Muslim di Jalan Panglima Aim, Pontianak, Kalimantan Barat, Kamis pagi.
Suwardi tewas setelah tertembak pistol milik Bripka FM.
Anggota Polantas Polresta Pontianak Kota.
Pihak kepolisian menyatakan penyesalan dan menyampaikan duka mendalam atas insiden ini.
Polisi juga bersedia menanggung seluruh biaya medis hingga pemakaman.
meminta maaf jadi semua kondisi di rumah duka dan lingkungan dalam keadaan baik

Kondisi di rumah duka dan lingkungan dalam keadaan baik, semua dapat menerima. Proses berjalan seperti ini. Sementara istri almarhum Suwardi, Nur Wahyuni Tamara, sangat terpukul atas musibah ini.
Namun ia berusaha ikhlas atas musibah yang menimpa suami dan keluarganya.
Proses hukumnya juga kita harus berjalan sesuai prosedurnya.
Tentunya setelah selesai.
Kami dalam rangka pemakaman.
Karena kami suku Batak adalah adat sedikit. Jadi menunggu waktunya selesai, semua akan diproses sesuai prosedurnya saja.
Tertembaknya korban terjadi saat ia hendak ke pasar mengendarai mobilnya seorang diri Rabu pagi.
Korban tertembak saat berada di persimpangan lampu merah Jalan
Tanjung Pura, Pontianak.
Suwardi terkena tembakan dari pistol Bripka FM yang tengah beristirahat.
Usai mengatur lalu lintas.
Pelaku teledor saat ia membersihkan senjata apinya yang tiba-tiba meletus dan mengenai korban.
Keluarga korban meminta polisi mengusut tuntas dan menghukum pelaku.
Sementara, Bripka FM kini telah ditahan dan diproses secara hukum oleh Divisi Profesi dan Pengamanan Propam Polda Kalimantan Barat.
Adi Saputro, Pontianak, Kalimantan Barat.